1.000 orang mengikuti lari maraton yang bertajuk Sunset Run di Seminyak, Badung, Bali.
Iya, ada yang berbeda dengan maraton pada umumnya.
Kali ini peserta berlari di atas pasir pantai sembari menikmati suasana matahari terbenam di Pantai Seminyak.
Ajang maraton bertajuk Sunset Run dibuat bukan semata-mata untuk mencari juara lari.
Melainkan sebagai acara amal.
Uang pendaftaran dari seluruh peserta rencananya akan disumbangkan kepada dua yayasan yang ada di Bali.
Acara lari sejauh 3 km ini diikuti berbagai kalangan.
Mulai dari masyarakat umum, wisatawan asing, hingga atlet nasional.

Difficult, but I'm good. I'm very good. Thank you. How about this event? It's super. If you can do
Aid for children. That's really good, and I
Would do it again and again. It's a really good thing. Senang apa ya, bisa gabung bareng teman-teman pelari yang lain, terutama kan karena ini charity, jadi sumbangsih kita sebagai masyarakat Bali khususnya. Acara fun run ini bertujuan untuk membantu surrounding community yang ada di Bali.
Jadi revenue after expenses akan kami sumbangkan ke dua yayasan non-profit organization.
Tak hanya berlari dan berolahraga, sesuai tema yang diambil,
1.000 peserta lari maraton juga bisa menikmati keindahan Pantai Seminyak saat matahari berada di ufuk barat.
Nandang Risade Astika, Kuta.